Aksi dugaan percobaan penculikan dialami oleh A, 9 tahun, siswi SD kelas 4 di Kecamatan Mranggen, Demak, Jawa Tengah.
Peristiwa itu terjadi saat korban dipanggil oleh dua orang pria tak dikenal usai pulang sekolah.
Ibu korban mengatakan kedua pria yang berada di dalam mobil itu tiba-tiba memanggil dan menawari anaknya ponsel dan disuruh mengambil di dalam mobil.
Menurut pengakuan anaknya, salah seorang pelaku sempat berusaha menarik tangan anaknya saat hendak lari.
Peristiwa tersebut membuat anaknya trauma dan takut hingga Rabu pagi tidak berani sekolah.
Dek, Dek, mau HP, Dek. Terus anu, kalau mau yuk ambil di mobil, pilih sendiri, ambil sendiri banyak gitu. Bagus-bagus ya, Dek ya. Terus Dindanya bilang ndak mau, aku sudah punya HP gitu. Terus dia lari, terus anu omnya tuh tangannya gini, terus dia lari.
Kapolsek Mranggen AKP Nasoir pada Rabu mengatakan pihaknya telah meminta keterangan sejumlah saksi termasuk orang tua A serta guru di sekolah untuk memastikan kejadian tersebut.
Dari penyelidikan polisi, sejumlah guru mengakui melihat adanya mobil yang terparkir tak jauh dari sekolah. Maksudnya
Saya perintahkan unit reskrim.
Untuk segera turun ke lapangan, full bucket terkait informasi itu, apakah betul atau tidak.
Tapi kita belum berani menyimpulkan bahwa itu adalah penculikan.
Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah diresahkan dengan isu hoax adanya penculikan anak yang terjadi di sejumlah sekolah di Pekalongan.
Meskipun belum terjadi upaya penculikan anak-anak, para polwan di Polres Pekalongan pada Rabu siang mengantisipasinya dengan memberikan edukasi pada pihak.
Sekolah, terutama TK dan sekolah dasar pada guru, orang tua, bahkan anak-anak.
Para polwan juga memberikan sejumlah tips bagi anak jika mendapat upaya penculikan.
Misal saat akan digendong oleh pelaku, anak-anak disuruh merangkul salah satu kaki pelaku, sedangkan kaki satunya dikempit dengan kaki anak-anak.
Gerakan tersebut merupakan gerakan mengunci agar pelaku tidak leluasa mengangkat tubuh anak.
Selain itu, anak diharapkan untuk melawan dengan cara menggigit bagian kaki dan kemudian berteriak sekencang-kencangnya.
Untuk meminta tolong warga masyarakat sekitar.
Liputan CNN Indonesia.